Nah, untuk Anda yang suka traveling nih, pasti tahu pengumuman oleh awak pesawat yang tengah mengudara biasanya terasa membosankan, hanya begitu-begitu saja.
Nah, baru-baru ini seorang pramugara jadi viral karena ia sukses mengubah anggapan itu lewat gaya pengumuman yang lucu dan juga menghibur.
Kepada para pendatang, selamat datang di Kota Balikpapan, dan kepada seluruh warga Balikpapan, selamat terbangun dan kembali di kehidupan nyata.
Itulah cuplikan pengumuman di sebuah pesawat milik maskapai penerbangan nasional yang diunggah di Instagram Fathul Muiz, seorang warga Kalimantan Timur, 7 hari lalu.
Tidak mengaktifkan telepon genggam Anda. Bagi Anda yang sudah mengaktifkan telepon genggam, Anda sudah ketahuan baru pertama kali naik pesawat.
Menyebut diri sebagai aviation photographer, akun Instagram Muiz Fatul memang didominasi gambar pesawat dan rupa-rupa pengalamannya menjajal aneka maskapai penerbangan.
Tapi unggahan video saat pesawat mendarat di Balikpapan inilah yang paling menyita perhatian.
Gaya pengumuman di akhir perjalanan penerbangan yang satu ini memang dikemas tidak biasa.
Lucu dan menghibur, namun tetap informatif.
Dan ternyata ini dia.
Gaya pengumuman tak biasa ini.
Pramugara maskapai Citilink ini memang aktif bermedia sosial, mulai dari Instagram hingga channel YouTube pribadi.
Awal tahun ini, pria yang akrab disapa Imam ini bahkan mengunggah vlognya bersama penyanyi Anji Drive.
Selain vlog bareng Anji, untuk lebih dari 2.000 subscriber channel YouTube pribadinya,
Imam juga kerap membagikan seluk-beluk pengalaman.
Hingga tips menjadi seorang pramugara.
Namun, aksi kocaknya di penerbangan tujuan Balikpapan ini bisa jadi standar baru pengumuman awak pesawat.
Yang biasanya kaku dan membosankan jadi lebih mengesankan.